Selamat malam pemirsa, Rancangan Undang-Undang Energi Baru dan Terbarukan atau RUU EBT.
Yang membahas transisi dari energi fosil menjadi energi terbarukan.
Tengah digodok oleh pemerintah dan DPR.
Namun beberapa pasal yang dirumuskan parlemen masih memunculkan sejumlah persoalan.
Termasuk beban yang harus ditanggung pemerintah dalam anggaran pendapatan dan belanja negara.
Itulah yang akan menjadi topik Indonesia Forward malam hari ini bersama saya Lucia Saharwi.
Upaya untuk mendorong transisi energi dari fosil ke energi bersih terus bergulir di Indonesia.
Di DPR, hasil pembahasan rancangan Undang-Undang Energi Baru Terbarukan atau RUU EBT.
Oleh Komisi 7 sudah diserahkan ke Badan Legislasi untuk proses lanjutan.
Sejumlah klausul dinilai berpotensi membebani keuangan PLN dan APBN.
Sebagai contoh, pasal 24 dan 40 menugaskan perusahaan plat merah PLN.
Untuk membeli tenaga listrik yang dihasilkan dari energi terbarukan.
Selain itu, pasal 51 menyebutkan adanya ketentuan tarif masukan.
Atau feed-in tarif sebagai dasar harga jual listrik dari penyedia listrik swasta ke PLN.
Beban besar untuk menopang transisi energi tak bisa sepenuhnya dilaksanakan dengan mengandalkan APBN.
Hal itu disampaikan Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati lewat rilis resmi kementerian.
Dia mengatakan APBN tak bisa berdiri sendiri memuluskan transisi energi.
Demi memangkas emisi dari sektor energi dan transportasi.
Ekonom Indef Abra Talatov setuju dengan pernyataan Menkeu.
Dikatakan oleh Kemenkeu karena ambisi kita untuk mencapai target.
Tentu harus kita evaluasi lagi.
Sejauh mana kemampuan dari negara kita, artinya tidak boleh terburu-buru.
Untuk bisa mencapai target tersebut.
Kalau di balik itu ada masalah-masalah yang muncul di kemudian hari.
Untuk saat ini kan PLN saja ya, sebelum adanya komitmen untuk bisa menyerap.
Produksi listrik dari sumber energi terbarukan sudah mengalami yang disebut oversupply.
Ya, pasokan listriknya jauh lebih besar daripada kemampuan demand dari masyarakat dan juga industri.
Karena apa? Karena sebelumnya pemerintah sudah memasang target yang cukup ambisius.
Dalam meningkatkan kapasitas produksi.
Dan jika pemerintah melalui APBN tak bisa membantu PLN.
Maka penyesuaian tarif dengan cara menaikkan tarif listrik akan dilakukan.
Di sisi lain, pemerintah melalui Kementerian ESDM meyakinkan.
Menurut Dirjen Energi Baru Terbarukan dan Konservasi Energi Kementerian ESDM, Dadan
Beban finansial yang muncul selama transisi ke EBT akan ditanggung secara bersamaan.
pensa formula satu bedok menutup sp naik hingga kembali dan melalui pariwisata yang belajar di modal p zig lag
Sebetulnya dari sisi energi secara umum juga kan demikian, bahwa masyarakat itu kan harus dipastikan.
Mendapatkan listrik yang sesuai dengan daya beli. Makanya ada sistem subsidi.
Itu dari APBN atau melalui PLN.
Tapi juga akan melibatkan juga para pengembang lain dari pihak swasta.
Dan ini juga menurut saya bagus ya dari sisi sinergi gitu ya.
Komisi 7 DPR RI memproyeksikan.
Pembahasan RUU EBT baru akan tuntas pada Desember 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Guna membahas topik seputar transisi energi terbarukan atau EBT,
Yang berpotensi membebani postur APBN.
Sudah hadir tiga narasumber saya malam ini melalui sambungan Zoom.
Ada Bapak Arifin Rudianto.
Deputi Bidang Kemitraan dan Sumber Daya Alam Kementerian PPN Bappenas.
Bapak Komaidi Notonegoro.
Dan Bapak Abra Talatov, peneliti Indef.
Selamat malam Bapak-bapak semuanya.
Semoga dalam keadaan sehat selalu ya.
Selamat malam, Mbak Lucia.
Selamat malam, Mbak Lucia. Iya.
Saya ingin ke Pak Arifin terlebih dahulu dari kacamata Bappenas nih Pak.
Kita sudah tahu bahwa Menkeu Sri Mulyani menilai APBN ini tidak bisa sendiri.
Dalam menutup kebutuhan dana untuk menjalankan kebijakan transisi energi.
Nah, bagaimana caranya menunjang transisi energi ini?
Supaya tidak membebani keuangan negara begitu.
Ya, terima kasih Mbak Lucia.
Jadi transisi energi itu mengharuskan kita untuk beralih.
memanfaatkan sumber sumber energi terbarukan
Memanfaatkan sumber-sumber energi terbarukan.
Dan menghentikan secara bertahap penggunaan energi fosil.
Pengembangan energi terbarukan saat ini memang memerlukan keberpihakan pembiayaan.
Akan tetapi semakin lama ke energi terbarukan akan semakin terjangkau.
Dengan semakin matangnya teknologi dan semakin banyaknya pemanfaatannya.
Artinya economic of scale-nya meningkat.
Dan pengembangan energi terbarukan itu tidak dapat sepenuhnya dilakukan.

oleh pemerintah melalui apbn
Peran swasta melalui berbagai skema pembiayaan inovatif yang kami siapkan.
Antara lain blended financing, kerjasama pemerintah badan usaha.
Dan juga crowdfunding itu akan menjadi tumpuan transisi energi.
Dari sudut pandang lain, transisi energi justru memiliki tujuan.
Untuk mengurangi beban keuangan negara.
Transisi energi merupakan upaya untuk mengurangi secara bertahap.
Hingga akhirnya nanti menghentikan penggunaan energi fosil yang selama ini.
Memperoleh subsidi langsung maupun tidak langsung.
Baik dari sisi pengusahaannya maupun konsumsinya.
Subsidi yang ternyata justru membebani keuangan negara.
Karena harus diimpor ataupun salah sasaran.
Nah, dengan demikian, sebagai contoh, strategi reformasi subsidi energi.
Energi yang lebih bersih, energi terbarukan.
Itu akan mengurangi beban negara jika dilaksanakan dengan strategi yang tepat.
Secara umum, Indonesia memiliki potensi energi terbarukan yang besar.
Sehingga dari sisi suplai tidak perlu diimpor.
Itu kira-kira demikian yang strategi yang kita siapkan, Pak.
Oke, setuju dengan strategi yang tepat begitu ya Pak.
Tapi kita tahu bahwa saat ini negara kita ini sedang mengalami kesulitan.
Akibat pandemi COVID-19. Nah, agenda
Pembangunan terkait dengan transisi energi ini harus seperti apa jadinya, Pak?
Oke, jadi setelah pandemi itu terjadi,
Kita perlu melakukan adjustment untuk mengembalikan pertumbuhan ekonomi.
Ke trajektori sebelum pandemi.
Pada prinsipnya nanti transisi energi terbarukan merupakan upaya jangka panjang.
Jadi bukan jangka pendek ya. Dan merupakan bagian dari keinginan pemerintah.
Untuk beralih dari membangun ekonomi yang lebih resilient terhadap future.
Kalau selama ini kita hanya mengandalkan aspek sumber daya alamnya.
Ke depan kita hilirisasi akan kita tingkatkan.
Secara umum pada jangka pendek dalam 1 sampai 2 tahun ke depan.
Pemerintah akan fokus mendorong pemulihan pada lapisan masyarakat.
Yang sangat terdampak atau vulnerable secara sosial ekonomi.
Melalui berbagai insentif yang ada selama ini.
Pada jangka menengah panjang, pemerintah akan lebih fokus untuk melakukan perbaikan.
Ada berbagai penggerak produktivitas yang fundamental.
Agar memberikan efek multiplier yang lebih luas dan bisa sustainable dalam jangka panjang.
Salah satunya adalah dengan strategi green recovery.
Transisi energi ini adalah bagian dari green recovery jangka panjang.
Yang akan dilaksanakan dalam kerangka mengupayakan ketahanan energi nasional.
Pemerintah akan mengupayakan penurunan emisi di sektor energi yang berkeadilan.
Dalam konteks global juga.
Mengingat Indonesia masih perlu mengejar pertumbuhan ekonomi.
Yang berbanding lurus dengan permintaan energi.
Tahap awal, para negara berkembang termasuk Indonesia.
Dapat menempuh jalur penurunan intensitas emisi per domestic productnya.
Lalu kemudian beranjak pada penurunan emisi secara masif.
Pada tahun tertentu setelah peaknya, peak emisinya kita capai. Nah,
Komitmen pemerintah adalah transisi energi dilakukan secara cermat.
Agar dapat menjaga harga energi yang terjangkau.
Tidak membebani kapasitas fiskal.
Dan menghindari timbulnya stranded asset dari sumber energi kita.
Baik, Pak Arifin.
Kita ke Pak Komaidi terlebih dahulu.
Pak Komaidi, Anda apakah setuju dengan pernyataan dari Menkeu Sri Mulyani
Bahwa APBN ini tidak bisa berjalan sendiri untuk menutupi kebutuhan dana.
Terkait dengan transisi energi?
Iya, saya kira saya sependapat Mbak Lucia.
Bahwa memang secara konsep kan memang harga.
EBT kan memang lebih mahal dibandingkan fosil.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Arifin untuk tahap awal.
Di mana hampir semua industri kalau masih setup awal pasti lebih mahal ya Mbak.
Nah, sementara selama ini kan kita sudah terbiasa menggunakan yang fosil.
Begitu yang relatif lebih murah.
Berarti nanti akan ada selisih harga.
Ya ini yang dikhawatirkan oleh Bu Sri Mulyani saya kira.
Karena ada potensi tambahan subsidi di sana.
Karena pasti ada selisih antara fosil dan non fosil.
Dan itu sudah common, bukan hanya di Indonesia saja.
Nah, karena itu saya kira saya sependapat dengan yang disampaikan oleh Pak Arifin tadi.
Ini harus dilakukan secara hati-hati.
Bahwa ini tujuannya positif, kemudian juga sudah menjadi komitmen pemerintah.
Di dalam RUEN juga sudah ditetapkan.
Kemarin juga kita sudah ratifikasi Paris Agreement.
Jadi memang sudah menjadi bagian dari komitmen bersama.
Tetapi yang perlu kita sadari bahwa antara
Pertumbuhan ekonomi dengan aspek lingkungan harus balance begitu ya Mbak.
Jadi kalau hukum Kuznets mengatakan bahwa biasanya negara-negara di dunia itu akan fokus pada pertumbuhan.
Setelah titik tertentu baru fokus pada lingkungan.
Biasanya ada rasio antara GDP per kapita dengan kerusakan lingkungan.
Nah, posisi GDP per kapita kita, Mbak, itu masih sangat jauh di bawah ya.
Misalkan saya bandingkan ya, Indonesia tahun 2020 itu GDP per kapita kita.
Hanya 3.921 US dollar per kapita.
Sementara Amerika sudah 63 ribu.
Singapura sudah 58.
Rata-rata negara di Eropa sudah di atas 30 ribu.
Jadi perbandingannya sangat jauh begitu.
Nah, apakah kita yang masih 3.000 itu harus berkomitmen seperti negara-negara yang
Di per kapitanya sudah di kisaran 60 ribu.
Jadi perlu kita tanyakan kembali kepada kita, kira-kira bagaimana yang lebih bijak begitu, Mbak.
Seberapa besar risiko beban tambahan bagi keuangan negara di tengah masa pandemi ini?
Andai percepatan bauran energi terbarukan ini terus dikejar.
Jadi kita memandang bahwa sebelum adanya revisi undang-undang atau RUU BT ini saja.
Kondisi BUMN kita PLN yang harus menanggung ya pasokan listrik dari segala macam sumber itu saja.
Sudah mengalami beban yang berlebihan.
Sebetulnya yang menjadi concern kita di hulu adalah bagaimana pemerintah komitmennya itu bisa.
Dibuktikan dengan menurunkan proporsi pembangkit listrik dari yang berbahan bakar fosil, misalnya PLTU.
Nah, karena kan ini kita seolah-olah sedang dininakbobokan dengan masuknya sumber EBT misalnya dari PLTS.
Yang dari Kementerian SDM sendiri juga dengan penuh keyakinan mengatakan bahwa ini tidak akan berdampak.

Kalaupun kita paksakan ya adanya beban tambahan ini.
Ini tidak akan secara signifikan mendorong proporsi bauran EBT tadi.
Karena pemerintah pun di dalam ambisi mega proyek 35.
Megawatt dari PLTU saja.
Itu sekarang yang belum terselesaikan pun masih akan digenjot.
Seharusnya kan kalau mau signifikan menurunkan proporsi, ya berarti dari sisi PLTU-nya juga harus konsisten dikurangi.
Nah, yang terjadi sekarang pemerintah harus menanggung biaya kompensasi ya karena adanya kelebihan dari PLN tadi.
Dan kemudian juga pemerintah masih harus menanggung subsidi listrik karena adanya tekanan pandemi.
Jadi tadi siang hari tadi Badan Anggaran di DPR dan pemerintah saja itu sudah berdebat panas mengenai bagaimana subsidi energi di tahun depan dan selanjutnya itu bisa dikurangi.
Jadi bahkan sudah ada wacana ya bagi rumah tangga pelanggan yang 450 VA itu akan dipangkas lagi jumlah subsidinya.
Jadi ini kan menimbulkan ketidakadilan ya.
Untuk masyarakat yang jelas-jelas pelanggan.
450 VA, pemerintah masih berpikir untuk mengurangi subsidi karena menganggap tadi ada ketidaktepatan sasaran dan sebagainya, tidak masuk di DTKS dan sebagainya.
Di sisi lain ya pemerintah seperti memberi karpet merah ya.
Bagi kalau kita bicara nanti ini PLTS atap ya, salah satu contoh sumber EBT, ini kan kita tahu pasti pelanggan rumah tangganya pasti yang memiliki kemampuan dan juga industri.
Nah, artinya kan pemerintah juga memberikan.
Subsidi dalam konteks kompensasi.
Apakah kita akan membiarkan ya hal yang kita anggap ini tidak adil, ya, subsidi yang langsung untuk masyarakat pelanggan 450 VA mau dipangkas?
Tetapi pemerintah akan memberikan subsidi dalam bentuk lain, yaitu kompensasi kepada masyarakat yang berpendapatan tinggi.
Ini kan komitmen pemerintah untuk menegakkan keadilan.
Kebijakan yang berkeadilan juga.
Dalam kebijakan EBT ini.
Ya, saya pikir ini sangat dipaksakan ya.
Kalaupun kita mau ya, itu bisa.
Tetapi sangat memaksakan.
Jadi pertama memaksakan PLN untuk menyerap.
Tadi hasil dari produksinya juga.
Kemudian yang kedua ada perubahan ini sambil paralel juga perubahan revisi Permen SDM.
Ini juga ada potensi tambahan beban bagi PLN.
Kalau bukan PLN yang akan menanggung, siapa?
Pasti dari APBN.
Kalau APBN juga secara politik juga akan sulit berikan tambahan kompensasi buat PLN.
Ya, PLN di rootnya sudah mengeluarkan.
Pernyataan eksplisit untuk menyelamatkan PLN salah satu opsinya adalah memberikan tarif listrik ke masyarakat.
Ya artinya ujung-ujungnya masyarakat yang akan dikorbankan.
Jadi itu sudah secara kasat mata kita melihat dari PLN sendiri sudah menunjukkan ketidakmampuan.
Kalau misalkan komitmen untuk menyerap produksi dari sumber-sumber energi terbarukan ini dipaksakan saat ini.
Kita bukan menolak, kita menerima.
Tetapi juga harus secara hati-hati melihat situasi.
Jangan sampai PLN yang kita harapkan ya bisa mendukung transisi energi ini secara smoothing juga di tengah jalan mengalami guncangan.
Sehingga justru keberlangsungan industri dan juga industri untuk EBT itu sendiri dan juga terhadap PLN bisa terganggu.
Dan ini akan mengguncang stabilitas sosial masyarakat juga saya pikir.
Ini dampaknya kita lihat jangka panjang, bukan hanya jangka pendek.
Jadi kerugian terhadap negara.
PLN dan rakyat ini yang menjadi concern kita semua begitu ya.
Dan beberapa waktu lalu sejumlah tokoh energi juga sudah melayangkan surat terbuka kepada Presiden Joko Widodo terkait dengan revisi Permen ESDM nomor 49 tahun 2018 ini.
Nah, apa concern atau apa kekhawatiran terbesarnya?
Kita akan bahas lebih lanjut nanti dalam Indonesia Forward yang akan segera kembali usai jeda berikut.
Ini apakah berpotensi membebani postur APBN? Saya ingin ke Pak Komaidi. Pak, beberapa waktu lalu muncul surat terbuka kepada Presiden Joko Widodo terkait revisi Permen ESDM nomor 49 tahun 2018 tentang penggunaan sistem pembangkit listrik surya atap atau PLTS atap. Nah, apa Pak kekhawatiran terbesarnya? Sebetulnya seperti yang disampaikan oleh Mas Abra tadi, Mbak Lucia, kami bukan dalam posisi menolak PLTS atap, tetapi lebih mengirimkan pesan bahwa pemerintah harus hati-hati di dalam menyikapi ini, melihatnya harus secara holistik begitu ya Mbak ya.
Data yang ada hari ini di tahun 2021 reserve margin di pembangkitan Jawa Bali itu 60%, Mbak. Di Sumatera sekitar 50%.
Artinya sangat berlebih ya produksi dari fast track 1 yang 10.000 megawatt tahap 1 zaman Pak.
Kemudian tahap 2, kemudian dilanjutkan di program 35.000 megawatt di era Pak Jokowi.
Sekarang ini sebagian besar sudah COD gitu ya Mbak, mulai produksi.
Nah, sementara apa yang direncanakan atau diestimasi di dalam RUPTL sebelumnya.
Sehingga memang ada selisih.
Jadi kalau kebutuhannya 100, hari ini ada 160 produksi, Mbak.
Nah, ini kalau kemudian nanti PLTS ini masuk dengan biaya yang lebih tinggi tentunya.
Karena kalau berdasarkan informasi PLTS ini per KWH-nya sekitar 1.400.
Sementara kalau BPP in total di Jawa Bali ini kan di bawah 1.000.
Sekitar 800 atau 900-an sekian.
Ya pasti nanti.
Kalau itu masuk ya pasti lebih tinggi.
Nah, itu kalau masuk.
Kalaupun tidak masuk ya Mbak Lucia.
Kalaupun tidak masuk, katakanlah yang sekitar 36 GW nanti akan terrealisasi seluruhnya.
Itu akan ada potensi kapasitas faktor dari pembangkitan di Jawa Bali akan kurang begitu.
Karena kan kalau ada tambahan dari teman yang pasang katakanlah di surya atap.
Kemudian nanti yang pembangkit-pembangkitan di Jawa Bali termasuk PLTU.
Produksinya harus dikurangi.
Betul yang disampaikan oleh pemerintah bahwa nanti kemudian biaya bahan bakarnya akan berkurang, Mbak Lucia.
Tapi perlu diingat, ketika bahan bakar berkurang ini tidak berarti membuat BPP-nya berkurang.
Justru biaya pokok pengadaan listriknya meningkat.
Kita asumsikan seperti katakanlah bus sekolah ya.
Bus sekolah itu katakanlah mengangkut satu orang.
Dengan mengangkut kapasitas penuh katakanlah 100 orang satu bus.
Itu biayanya sama.
Pembangkitan itu untuk memproduksikan 1000 kWh dengan katakanlah 100 kWh.
Kalau menggunakan pembangkit yang sama ya biayanya sama.
Nah, artinya kalau di pembangkitan itu produksinya diturunkan,
Kapasiti faktornya turun.
Dengan masuknya PLTS otomatis BPP-nya akan meningkat.
Dan itu berdasarkan kajian dan simulasi.
Kalau in total 3,6 GW itu masuk,
Ada potensi tambahan subsidi dan kompensasi paling tidak sekitar
Nah, ini yang saya kira perlu dikoordinasikan kalau kami menyarankan.
Silakan teman-teman di Kementerian Teknis, di Kementerian ESDM.
Berkoordinasi dengan teman-teman di Kementerian Keuangan.
Karena tentu ada resiko fiskal di sana.
Kalau mengenai target masing-masing kementerian silahkan.
Karena ini tujuannya juga bagus.
Bahwa ini untuk memenuhi bauran energi.
Ini bagian dari ratifikasi Paris Agreement.
Tetapi ada konsekuensi fiskal di sana yang sama sama perlu kita tahu bersama.
Yang itu saya kira harus didiskusikan antar instansi atau antar kementerian.
Ya, saya kira Pak Arifin harus berdiskusi dengan Bu Sri Mulyani ini.
Bahwa ada resiko fiskal sebesar itu begitu.
Ini concern kami seperti itu.
Jadi sekali lagi surat yang kami kirimkan kepada Pak Jokowi.
Bukan dalam konteks untuk menolak PLTS atap itu sendiri.
Kami sangat mendukung, tetapi pemerintah perlu aware.
Perlu paham bahwa ini ada resiko fiskal bersama dengan penerapan itu.
Itu sih prinsipnya, Mbak.
Yang kami sampaikan.
Pak Abra, bagaimana tanggapannya terkait dengan resiko fiskal?
Yang tadi dikatakan oleh Pak Komaydi ini.
Ya, jadi secara historis kita melihat saja nih sejak.
Ini pemerintah harus menanggung tambahan beban kompensasi PLN.
Karena sejak tahun 2007 juga.
PLN sudah tidak bisa lagi melakukan penyesuaian tarif secara otomatis.
Ya, karena tarifnya sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Kemudian tadi ada selisih antara BPP dengan harga jual masyarakat.
Itu harus ditanggung oleh pemerintah.
Nah, dengan ada masuknya tadi berbagai macam listrik dari EBT.
Dengan kita tahu tadi seperti Mas Pom mengatakan BPP-nya relatif lebih jauh lebih mahal.
Bahkan sampai dua kali lipat dari BPP yang fosil.
Ini tentu akan lebih menambah beban kompensasi pemerintah.
Di mana tahun 2020 ini saja.
Itu tahun lalu kurang lebih 17,9 triliun ya untuk kompensasi.
Dan yang menyedihkannya lagi dari biaya kompensasi tadi,
Itu kalau kita melihat tidak semuanya bisa langsung dibayarkan pemerintah ke BUMN atau ke PLN.
Jadi ada tunggakan-tunggakan yang harus alami oleh BUMN atau PLN.
Nah, tunggakan-tunggakan ini kan secara cash flow buat perusahaan juga tentu tidak baik ya.
Karena tentu perusahaan membutuhkan cash flow untuk keperluan operasional.
Buat kebutuhan investasi dan sebagainya.
Ada beban tambahan dan beban tambahan dari tertundanya bayaran kompensasi pemerintah.
Itu kan yang menanggung pasti perusahaan.
Nah, ini juga kita melihat bukan hanya dari besaran potensi kompensasi yang harus dibayarkan pemerintah.
tapi juga potensi tunggakan kompensasi yang harus dibayarkan pemerintah

Untuk BUMN lain juga terjadi bukan hanya di tahun 2020.
Tetapi juga sudah terjadi piutang pemerintah ke BUMN itu dari tahun 2018, 2019, dan sebagainya.
Dalam pencatatan mungkin tidak akan menjadi masalah di dalam pembukuan.
Tetapi di dalam operasional itu akan menjadi beban tambahan bagi perusahaan.
Di mana perusahaan juga dituntut untuk melakukan investasi.
Ya, untuk mengeluarkan capex untuk meningkatkan performa.
Dan pada gilirannya dituntut juga untuk meningkatkan pendapatan dan dividen bagi negara.
Tapi di sisi lain juga mereka menghadapi beban ganda.
Oke, baik Pak Arifin, ada potensi tunggakan kompensasi yang semakin bengkak.
Dengan harga BPP yang bisa dua kali lipat begitu apabila digunakan.

Rekomendasi apa dari Kementerian PPN atau Bappenas terkait hal ini?
Ya, tentunya kami berpikir bahwa transisi energi ini kan perubahan jangka panjang ya.
Jadi kita tahap per tahap kita hitung betul secara detail.
Bagaimana dampak terhadap fiskal, dampak terhadap masyarakat, dan lain-lain.
Subsidi misalnya, kita juga lagi berpikir subsidi itu tidak dalam bentuk komoditi.
Baik itu untuk gas, untuk pupuk, dan lain-lain. Tapi subsidi ke orangnya.
Makanya sekarang pemerintah sedang menyiapkan validasi.
Data supaya betul-betul tepat sasaran.
Nah, memang dalam jangka pendek ini potensi pembekaan itu juga akan terjadi.
Tapi kalau kita tidak mulai dari sekarang, kita akan semakin terlambat lagi.
Karena kita tahu bahwa secara global pun hampir seluruh negara melakukan upaya transformasi ini.
Dalam jangka pendek misalnya, kita banyak mengekspor produk ke negara Eropa.
Tapi Eropa sudah mengeluarkan kebijakan namanya.
Semua produk-produk dari negara yang proses produksinya masih menggunakan energi yang menghasilkan emisi yang tinggi.
Akan dikenakan pajak tambahan.
Ini juga menjadi pertimbangan kami dalam menentukan upaya percepatan transisi energi ini.
Memang dampak-dampak fiskal ini kita hitung betul.
Kita juga berdiskusi dengan teman teman di Kementerian Keuangan.
Bagaimana dalam jangka pendek, jangka panjangnya.
Sehingga seperti yang kami sampaikan tadi.
Kita harus melakukan secara cermat upaya transisi energi ini.
Baik dalam jangka pendeknya, jangka menengahnya maupun jangka panjangnya.
Tapi tadi seperti pernyataan Pak Komaidi bahwa kita tidak bisa juga mengikuti negara-negara maju.
Yang memang secara GDP sudah jauh lebih tinggi daripada kita.
Sementara kita ekonominya masih jauh di bawah.
Nah, ini bagaimana, Pak? Apakah kemudian jadinya tidak terlalu tidak realistis begitu?
Ya, seperti kami sampaikan tadi, kita punya banyak pilihan.
Negara-negara sudah melewati peak performance-nya.
Nah, kita harus pinter-pinter nih. Sebelum kita mencapai peak seperti negara maju,
Ya, kita secara bertahap melakukannya.
Makanya seperti yang kami sampaikan di atas.
Kita punya berbagai pilihan untuk green recovery ini.
Pada pertama kita menempuh jalur menurunkan intensitas emisinya per PDB kita.
Nanti dalam jangka panjang kita bisa melakukan optimal setelah peak emission kita tercapai.
Kalau negara lain memang sudah peak emisinya sudah tercapai dan mereka pendapatannya sudah sangat tinggi.
Jadi kita sesuaikan, kita punya modeling kapan kita harus betul-betul net zero emission.
Kapan kita masih bertahap, kita juga hitung bagaimana komitmen PLN saat ini.
Karena ada beberapa.
Komitmen kontrak yang baru ditandatangani.
Tapi yang belum ditandatangani, ini usulkan untuk di stop.
Tetap menggunakan EBT, jangan menggunakan energi fosil lagi.
Itu beberapa kebijakan-kebijakan yang sudah kita bicarakan bersama ESDM.
Dengan PLN dan juga dengan Kementerian Keuangan.
Tapi juga terkait dengan proyek 35.000 MW.
Nah, ini bagaimana menurut Anda, apa sebenarnya sih yang seharusnya dilakukan begitu?
Iya, saya kira lihatnya helikopter view-nya kita harus lebih tinggi lagi ya Mbak, lebih luas gitu.
Kalau data yang saya lihat hari ini di tahun 2021, 2020 kemarin.
Akhir tahun itu produksi listrik secara global.
Jadi yang paling banyak memang negara-negara di Eropa.
Seperti yang kita targetkan di tahun 2025 seperti yang disampaikan oleh Mas Abra tadi.
Kemudian saya coba melihat data historis ya, data historis yang mengkonsumsi fosil begitu ya.
Yang mengkonsumsi fosil antara katakanlah gas, minyak, dan batu bara.
Artinya di luar itu termasuk Asia Pasifik.
Nah, itu baru kita tarik ke tahun 1900.
Kalau kita tarik ke lebih belakang lagi, kita lihat misalkan secara historis.
Inggris itu menggunakan bauran energi batubara di tahun 19.
Artinya harus fair di dunia, Mbak, melihatnya, Mbak Lucia.
Kita juga harus cerdas di dalam.
terima kasih pak
Yang ini begitu.
Selama ini mereka sudah menikmati itu cukup panjang.
Menikmati energi fosil cukup murah dan cukup panjang.
Memproduksikan emisi yang kemudian sekarang baru memaksa kita, negara-negara lain.
Masuk kita yang ada di Asia Pasifik untuk saat itu begitu.
Jadi harus ada dialog ini antar mereka.
Tadi Pak Arifin menyebutkan ada carbon border di sana begitu.
Nah itu juga harus didiskusikan.
Karena mereka sudah cukup panjang menikmati itu.
Sejak 1500-an mereka.
Udah pakai fosil begitu.
Sementara sekarang ini dengan adanya katakanlah tadi juga saya international trade.
Eropa dan Amerika itu di dalam tahun 2018 2019 mereka kalah ekspor impor.
Mereka defisit gitu neraca dagangnya, Mbak.
Untuk dengan China, Amerika saja misalnya di tahun 2019 mereka itu defisit sekitar 1.500 triliun terhadap China saja begitu.
Nah, yang saya khawatirkan, jangan-jangan pemaksaan transisi energi ini bukan semata-mata di dalam konteks katakanlah isu lingkungan.
Tetapi di dalam konteks bagaimana kemudian Amerika, Eropa memenangkan kembali katakanlah pertarungan ekonomi global.
Nah, ini kita juga harus hati-hati di dalam melihat ini begitu.
Nah, satu hal lagi berkaitan dengan PLN.
Nah, PLN ini kan fast track 1, 2, kemudian 35 ribu megawatt, kan baru sebagian COD, Mbak.
Kalau kita bicara investmentnya,
Mereka masih sangat jauh dari BEP.
Nah, kalau itu kemudian ditutup secara lebih cepat karena dipaksakan EBT masuk, tentu ada hitung-hitungan investasi yang harus ditanggung oleh para pengembang PLTU.
Nah, ini tentu juga akan memiliki resiko tidak hanya kepada aspek fiskal, tetapi terhadap aspek ekonomi Indonesia secara keseluruhan.
Nah, ini juga harus hati-hati pemerintah melihatnya begitu.
Karena pemajuan satu tahun untuk kapasitas tertentu itu kerugiannya paling tidak hitung hitungan yang ada.
Kajian yang saya baca itu antara 4 sampai 5 triliun untuk kapasitas tertentu.
Jadi kalau ini akan dipercepat penutupannya, berapa nanti kompensasi kerugian yang harus ditanggung ekonomi nasional.
Berapa juga nanti shock ekonomi yang akan ditimbulkan.
Nah, belum lagi kalau kita bicara keuangan PLN, Mbak Lucia.
Saya kira juga sudah di-mention oleh Pak.
Erick Thohir, Pak Menteri BUMN.
Per 2020 utang PLN sudah mendekati 600 triliun.
Kalau beban beban seperti yang disampaikan oleh Mas Abra tadi kemudian dibebankan pada PLN.
Tentu teman-teman di PLN akan semakin berat kemudian seperti itu.
Nah, kita lihat kinerjanya PLN.
PLN itu asetnya paling tinggi, sekarang itu sekitar 1.500 sampai 1.600 triliun.
Tapi keuntungan yang dibukukan hanya sekitar 5 sampai 6 triliun, Mbak.
Atau rasio on assetnya.
Sekali kalau saya bandingkan dengan perusahaan listrik di Malaysia.
Di Singapura, di Filipina.
Itu ketinggalan jauh PLN.
Nah, kenapa bisa demikian?
Ya karena perlakuan pemerintah di dalam memberikan treatment kepada PLN tidak sebagaimana mestinya.
Banyak diberikan penugasan-penugasan.
Yang kemudian seperti yang disampaikan oleh Mas Abra tadi.
Di dalam membayar kompensasi.
Membayar subsidi tentu harus mengikuti kaedah-kaedah di Kementerian Keuangan yang itu butuh waktu.
Yang kemudian secara cash flow tentu tidak secepat kalau tidak melalui mekanisme itu.
Sehingga kepentingan bisnisnya atau cash flow bisnis yang bisa diputar kembali.
Itu menjadi tertunda.
Yang akhirnya PLN kondisinya seperti itu.
Nah, ini yang kita sampaikan kepada pemerintah, Mbak Lucy.
Harus hati-hati melihat dalam konteks kebijakan.
Hanya jangan parsial.
Kami tentu mendukung EBT ini dikembangkan.
Tetapi tentu dengan cara cara yang lebih cerdas lagi.
Dengan cara-cara yang lebih hati-hati.
Tidak terkesan terburu-buru begitu ya Pak ya. Ya, baik.
Implikasi dari rancangan undang-undang EBT terhadap postur anggaran negara dan PLN.
Kita akan bahas lebih lanjut nanti dalam Indonesia Forward.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Masih dalam Indonesia Forward dan kita akan melanjutkan perbincangan terkait dengan transisi EBT ini.
Apakah berpotensi menimbulkan atau membebani postur APBN?
Saya ingin ke Pak Abra.
Pak Abra, apa implikasi dari RUU EBT ini terhadap postur anggaran negara dan PLN?
Ya, yang pertama yang saat ini pemerintah perlu perhitungkan adalah
Pemerintah saat ini tengah menghadapi normalisasi defisit fiskal.
Nah, untuk pembahasan RAPBN tahun depan saja.
Ini pemerintah dan DPR sudah berdebat panas mengenai realokasi anggaran mana saja yang dianggap prioritas.
Pertama untuk bantalan-bantalan sosial.
Jadi.
Di dalam rancangan RAPBN 2022.
Misalnya fungsi perlindungan sosial, fungsi kesehatan itu sudah mengalami penurunan.
Karena ini menjadi konsekuensi terbatasnya ruang fiskal kita ke depan.
Nah, kalau RUEBT ini memiliki implikasi terhadap tambahan kompensasi yang harus ditanggung oleh negara pada PLN.
Tentu ini juga akan menjadi perdebatan serius juga di dalam pembahasan fiskal ke depan.
Nanti akan ada pos-pos belanja lain yang harus dibebankan dan dialihkan untuk menutup kompensasi ini.
Kan tentu ada sifatnya belanja rutin dan belanja tidak rutin.
Kemudian pemerintah juga punya prioritas untuk membangun infrastruktur dan sebagainya.
Ini pasti akan ada yang dikorbankan.
Nah, yang dikorbankan ini apa, belanja mana?
Inilah nanti akan menjadi diskursus kebijakan fiskalnya di parlemen.
Kemudian yang kedua.
Kalau dari sisi defisit ya.
Selain ini pasti akan meningkatkan risiko bagi BUMN ya.
Kita khawatir ya PLN yang seharusnya kita harapkan juga bisa menjadi kontributor dalam penerimaan negara dari sisi pajak dan dividen.
Mereka tidak mampu lagi secara produktif memberi sumbangan.
Baik dalam bentuk dividen maupun pajak.
Karena tadi mereka terbebani dengan banyaknya penugasan-penugasan.
Baik yang proyek-proyek apa namanya yang dari pembangkit listrik.
Pembangkit fosil maupun yang energi terbarukan.
Oke, baik. Pak Komaidi, Kementerian ESDM ini seolah-olah jalan sendiri begitu untuk rancangan undang-undang EBT.
Nah, karena kita tahu bahwa APBN ini tidak bisa sendirian membiayai transisi energi. Bagaimana pandangan Anda?
Iya, saya kira harus koordinasi lintas sektor ya, Mbak Lucia.
Jadi kalau hanya dilihat dari sisi kepentingan teman teman di Kementerian Teknis.
Saya kira memang KPI mereka salah satu kan mencapai 23% di tahun 2025.
Saya kira yang dilakukan berdasarkan apa yang ditetapkan ya sudah on the track begitu ya.
Tetapi tentu ini resikonya kan tidak hanya ditanggung oleh teman teman kementerian teknis.
Karena ada resiko fiskal di sana, juga ada teman-teman di Kementerian Bappenas.
Saya kira harus menyelaraskan, membantu menyeimbangkan bagaimana rencana pembangunan jangka menengah dan jangka panjangnya begitu ya Mbak ya.
Jadi harus ada koordinasi lintas sektor saya kira.
Tujuannya sih saya kira sangat positif.
Lingkungan juga perlu kita perbaiki secara perlahan.
Tetapi kalau kita lihat literatur, lihat konsep, umumnya ya Mbak ya.
Ini negara-negara yang sudah memperhatikan aspek lingkungan adalah negara-negara dengan GDP per kapita yang rata-rata sudah di atas 30 ribu.
Nah, kita masih 10 persennya.
Kita masih sekitar 3.000 begitu ya. Jadi.
Jadi apakah iya kita harus memaksakan diri berpartisipasi menjadi yang paling leading?
Atau yang paling di depan di dalam konteks ini begitu.
Nah, kalau kita cek RUPTL PLN yang draft maupun yang sudah.
Sebetulnya sudah sangat green kalau kita komparasi dengan produksi listrik yang saya sampaikan tadi.
Produksi listrik di negara-negara di dunia secara average baru 11% yang EBT-nya untuk tahun 2022.
Di tahun sebelumnya malah lebih kecil lagi.
Nah, PLN sebetulnya sudah di atas itu.
Artinya kita pun sebetulnya sudah di.
Nah, tentu yang perlu saya ingin saya sampaikan, saya pesankan kepada publik, kepada teman-teman di pemerintahan.
Ya, sepertinya terputus.
Saya ingin ke Pak Arifin.
Pak Arifin, apa pandangan Anda terkait dengan RUU EBT ini?
Baik, seperti yang disampaikan Pak Dirjen EBT tadi, Pak Dadan dari
RUU EBT masih dibahas di DPR.
Proses pembahasan formal antara DPR dengan pemerintah ini belum dimulai.
Tapi kami berpandangan bahwa RUU EBT ini muncul di saat yang tepat.
Di saat kita memerlukan peraturan yang berpihak pada pengembangan energi terbarukan.
Sebagaimana yang kami sampaikan sebelumnya.
Nah, RUU ini harus mendukung proses kita bertransisi ke energi yang lebih bersih.
Untuk itu, kami akan memastikan bahwa RUU tersebut setidaknya akan memudahkan proses untuk mendapatkan lisensi dan izin untuk mengembangkan proyek energi terbarukan.
Dan memberikan mandat untuk memenuhi kewajiban standar portofolio terbarukan untuk perusahaan utilitas.
Nah, kalau semua proses ini lebih cepat dan lebih
Tentunya akan lebih.
Mengurangi harga jual dari EBT ini.
Sehingga bisa lebih terjangkau lagi.
Ya, meskipun RUU EBT ini bisa berpotensi membebankan pos belanja yang lain begitu.
Ya, itu masih dalam hipotesa.
Dalam jangka panjang ini akan lebih menguntungkan kalau kita terapkan.
Artinya nanti risetnya kita intensifkan, inovasi berjalan.
Sehingga harga jual energi ini.
Akan jauh lebih murah dibandingkan dengan energi yang berbasis fosil saat ini.
Tapi apakah mungkin jika APBN tidak kuat maka program EBT ini terancam gagal, Pak?
Nah, untuk itu dalam pengembangan EBT ini pemerintah lebih banyak peran sebagai enabling government.
Jadi kita sebagai fasilitator, inovator, inisiator, dan sebagainya.
Agar ekosistem energi baru terbarukan dapat tumbuh dan
Berkembang lebih cepat dibandingkan dengan energi yang berbasis fosil.
Yang saat ini kita tahu sudah lebih mature.
Dan pengembangan EBT tidak dapat sepenuhnya dilakukan oleh pemerintah melalui pembiayaan APBN.
Nah, itu perlu kita garis bawahi.
Peran swasta melalui berbagai skema pembiayaan inovatif.
Seperti yang kami sampaikan tadi.
Sama pemerintah dengan badan usaha.
Akan menjadi tumpuan transisi energi.
Dalam beberapa tahun terakhir misalnya.
Kontribusi swasta menunjukkan peningkatan.
Berdasarkan tren sejak tahun 2015.
Termasuk pembangkit energi terbarukan penuhi dari swasta.
APBN seyogianya hanya digunakan sebagai pemantik.
Misalnya dengan perancangan kebijakan berupa kerangka pendanaan.
Kerangka regulasi dan kerangka teknis.
Terkait dengan penyiapan tenaga kerja.
Pembentukan rantai pasok industri manufaktur pendukung EBT dalam negeri.
Dan juga penetapan tarif yang pro pengembangan EBT.
Baik.
Ada skenario APBN terbatas.
Nanti pemerintah pusat merancang mekanisme insentif.
Misalnya dengan mobilisasi pendanaan ibu.
Inovatif melalui berbagai cek pipeline.
Pakai lahan untuk pembangkit EBT.
Dan menekan capex-nya.
Skema pajak karbon yang fair.
Dan untuk penyiapan proyek.
Bagi pengembang di subsektor EBT.
Jadi kita harapkan dengan upaya pemerintah ini.
Biaya untuk mendirikan EBT akan lebih murah.
Sehingga harga jualnya juga akan lebih murah lagi.
Menurut Anda bagaimana?
Ada upaya kalau memang APBN tidak mampu berjalan sendiri.
Minta kontribusi dari pihak swasta.
Begitu dengan pemberian insentif.
Bagaimana Anda melihatnya?
Ya, saya setuju dengan Pak Arvin tadi.
Bahwa memang untuk mendorong transisi ini.
Dibutuhkan juga effort dari pihak lain.
Dari lembaga pembiayaan.
Kemudian juga dari swasta.
Bukan hanya dari APBN.
Tetapi kan sekarang ini seperti telur dan ayam.
Mana yang lebih dulu ya.
Jadi ada dua pendekatan.
Apakah harus memastikan adanya pasar?
Dengan untuk menarik investor EBT tadi masuk.
Ada kepastian pasar.
Atau kita mendorong dulu.
Dari sisi supply-nya harus efisien.
Karena ini masih menjadi beban buat PLN.
Dan juga buat masyarakat.
Ketika teknologi dan inovasi yang masuk dalam EBT ini.
Masih belum kompetitif dibandingkan yang berfosil.
Nah, artinya kan.
Kita harus mengurangi gap.
Antara biaya energi terbarukan.
Dan juga energi fosil.
Nah, kita mendukung adanya pembagian beban tadi.
Burden sharing antara pemerintah dan non pemerintah.
Nah, tetapi bentuk-bentuk konkretnya seperti apa?
Nah, ini kan yang perlu dielaborasikan.
Di dalam draft RUU tadi.
Karena dalam draft UU ini sangat kental.
Justru intervensi pemerintah.
Diharapkan untuk bisa mendorong transisi energi.
Nah, kemudian juga ada isu lain misalnya.
Kita melihat bahwa Indonesia seakan-akan ya.
Hanya dipandang sebagai market.
Dalam hal pengembangan EBT ke depan,
Sebenarnya siapa sih yang diuntungkan ya?
Dengan adanya sekarang ini misalnya.
Kandungan komponen dalam teknologi dan infrastruktur tadi.
TKDN nya masih mayoritas impor ya.
Kita bisa menyimpulkan bahwa untuk saat ini.
Memang yang diuntungkan adalah negara-negara produsen.
Penghasil teknologi dan infrastruktur.
Dari sumber energi terbarukan.
Kita masih menjadi objek atau menjadi pasar.
Nah, berarti kan yang harus diperbaiki adalah.
Bagaimana supaya kita juga bisa menikmati nilai tambah.
Dari industri atau sektor energi ini.
Nah, nilai tambahnya itu harus dimanifestasikan di dalam RUEBT ini.
Bukan hanya kita berbicara di sisi hilir.
Bagaimana nanti menarik investor.
Dari sisi insentif, disinsentif.
Tapi dari sisi hulunya seperti apa?
Menarik pembuatan industri ataupun hilirisasi di sektor energi terbarukan tadi.
Jadi jangan hanya menjadi konsumen dalam negeri sendiri begitu ya, Pak Abra.
Dan idealnya sebenarnya kapan sih transisi EBT ini bisa dilakukan?
Kita akan membahas lebih lanjut nanti dalam Indonesia Forward.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Indonesia Forward.
Saya punya satu pertanyaan untuk Pak Komaidi, Pak Arifin, dan Pak Abra.
Sebenarnya idealnya kapan sih transisi EBT ini bisa dilakukan?
Pak Komaidi, silakan Anda bisa menjawab terlebih dahulu.
Kalau kita lihat negara-negara lain ya, Mbak Lucia.
Memang tidak ada aturan baku yang menetapkan idealnya kapan.
Tetapi rata-rata negara yang mulai transisi itu ketika pendapatan per kapita dari negara tersebut sudah di kisaran 30 ribu US dollar per kapita ya, Mbak.
Nah, sementara kita sekarang ini baru 3.
Nah, yang perlu kita pahami ini adalah transisi, bukan revolusi.
Jadi memang harus dilakukan secara bertahap.
Segala sesuatunya harus dihitung secara detail.
Bahwa tujuannya bagus, iya.
Tapi di dalam pelaksanaannya ada resiko-resiko yang perlu kita mitigasi dan yang perlu kita minimalkan.
Hukum Kuznets sudah mengatakan bahwa memang harus ada titik tertentu, ada dari sebuah negara.
Pendapatan per kapitanya di titik level tertentu mereka memang baru memikirkan lingkungan.
Dan itu common di negara-negara lain.
Di Eropa demikian, di Amerika demikian.
Nah, kalau kita kemudian mau menjadi inisiator, katakanlah belum mencapai titik tertentu kita harus duluan.
Tetapi yang perlu dipahami oleh kita bersama ada resiko di dalamnya.
Asalkan paham resikonya, silahkan saja dilaksanakan, Mbak.
Pak Abra, kapan idealnya kita bisa melakukan transisi EBT ini?
Ya, sebetulnya kita momentum transisi energi itu sudah dimulai sebetulnya dari tahun 2014.
Era Pak Jokowi di awal ya.
Itu tidak menunjukkan komitmen di awal karena ada mega proyek 35 ribu megawatt.
Nah, itu akhirnya kan memundurkan ya semangat untuk bisa menuju transisi energi secara gradual.
Ya tadi seperti dikatakan Mas Komaidi, bukan revolution artinya bukan ujuk-ujuk.
Nah, artinya 5-6 tahun ya perkembangan transisi energi perubahannya tidak begitu signifikan.
Sehingga ketika ada desakan, karena memang sekarang eranya terutama dari Amerika Serikat juga mengkampanyekan adanya isu climate change.
Ini juga akhirnya kita seperti latah.
Kita ingin menunjukkan bahwa kita harus berubah secara dramatis.
Nah, tetapi ada konsekuensinya dalam jangka pendek ya, kita tidak bisa memaksakan semua itu dengan tiba-tiba gitu.
Karena ada konsekuensi buat BUMN-nya, buat APBN.
Nah, yang paling ideal saya pikir bukan hanya melihat bagaimana kita menarik investor.
Tapi juga dari sisi demand-nya, bagaimana pemerintah bisa confident menumbuhkan misalnya konsumsi listrik per kapita, baik.
Terutama dari si industri.
Ini kan kalau kita bicara supply, bagaimana energi terbarukan ini bisa diproduksi lebih masif.
Tetapi kalau demand-nya masih minim, kemudian juga performa dari industri-industri sebagai penyerap utama listrik ini juga masih.

Artinya tadi akan terus cipta over supply.
Kan kalau ini terus dipaksakan bukan hanya oversupply tapi hypersupply.
Jadi inilah yang akan menjadi justru kemubaziran.
Bukan hanya beban buat PLN dan buat negara, tapi juga kemubaziran.
Dan itu kalau kita mau versi juga akan menyumbang juga terhadap eksternalitas.
karena terjadinya kemubaziran
Di lingkungan karena terjadinya kemubaziran.
Jadi bagaimana pemerintah juga secara seimbang memikirkan bagaimana perbaikan dari sisi demand-nya.
Bagaimana target-target pertumbuhan industri manufaktur itu juga bisa dicapai.
Kemudian juga di sektor-sektor lain.
Sektor transportasi, dan juga dari konsumsi listrik di rumah tangga di masyarakat.
Tadi kalau dibahasakan oleh Mas Komaidi bagaimana pendapatan per kapitanya meningkat itu juga bahasa lainnya terefleksikan dengan produktivitas.
Dari sektor-sektor penyerap listrik tadi.
Baik, Pak Abra.
Pak Arifin, kapan idealnya kita melakukan transisi EBT ini, Pak?
Ya, tentunya kami di Bappenas menyiapkannya secara hati-hati.
Semuanya harus berlandaskan metodologi yang secara ilmiah dapat dipertanggungjawabkan dan berdasarkan data dan informasi yang akurat.
Nah, saat ini kami di Bappenas tengah menyusun skenario transformasi ekonomi dalam rangka mewujudkan Indonesia menjadi negara maju dan keluar dari middle.

Transformasi ekonomi ini memerlukan perubahan struktur ekonomi dengan menggeser struktur ekonomi dari sektor yang kurang produktif ke sektor yang lebih produktif melalui hilirisasi.
Dan mendorong pergeseran produktivitas antar sektor.
Salah satu strategi yang menjadi game changer dalam transformasi ekonomi adalah ekonomi hijau atau green economy.
Sebagai model pembangunan yang mensinergikan.
Pertumbuhan ekonomi, peningkatan kualitas lingkungan.
Dan dilakukan melalui ekonomi rendah karbon dan transisi energi.
Itu secara makronya.
Nah, di awal diskursus tentang penyusunan modal net zero emission yang tadi kapan,
Itu kami di Bappenas sedang menyiapkan beberapa opsi di mana harus dicapai.
Yakni sekitar 2045, 2050, 2060, atau 2070.
Itu dalam kerangka pembangunan rendah karbon.
Nah, itu tentunya memiliki konsekuensi konsekuensi yang berbeda-beda.
Dari aspek terhadap sosial ekonomi, lingkungan, serta kebutuhan biaya dan investasinya.
Nah, kondisi terkini melalui perhitungan dan simulasi dan diskusi dengan berbagai pihak.
Indonesia diharapkan mencapai net zero emission tadi di tahun 2060 atau lebih cepat.
Nah, dalam transisi tadi.
Transisi energi memiliki peranan penting dalam menurunkan emisinya.
Nah, terkait dengan dua hal itu, sebagai suatu proses, transisi energi dimulai sesegera mungkin.
Setidaknya ada 6 hal yang harus kita persiapkan untuk transisi energi tadi.
Yang pertama, pastikan bahwa RUU Energi Baru Terbarukan segera diundangkan.
Dengan prasyarat bahwa UU tersebut tidaknya harus memudahkan proses untuk pembangunan EBT tadi.
Menetapkan regulasi mengenai harga energi terbarukan.
Kemudian mengembangkan dan menerapkan sistem penetapan harga karbon tadi.
Karena ada Trading antar berbagai. Baik, Pak Arifin.
Intinya transisi EBT harus segera dilakukan begitu ya Pak ya?
Berbagai hal yang diperlukan.
Termasuk menerapkan konservasi energi secara luas.
Itu beberapa upaya yang sedang kami siapkan, Mbak.
Baik, terima kasih Pak Arifin, Pak Komaidi, dan juga Pak Abra untuk penjelasan.
semoga nantinya semoga berhasil
Nantinya semua pihak ini bisa mencapai kesepakatan terkait dengan transisi EBT ini.
Supaya tentunya tidak merugikan negara, PLN maupun rakyat.
Pemirsa, Indonesia Forward masih akan segera kembali usai jeda berikut.